Jajanan seblak di Bandung digemari karena memiliki banyak variasi.
Variasi inilah yang kemudian membuat pembeli bisa memilih seblak sesuai dengan cita rasa yang diinginkan.
Jika bahan dasar kerupuk biasanya digoreng, pada makanan ini kerupuknya justru direbus.
Kerupuk rebus itu kemudian dicampur dengan bahan-bahan lainnya.
Inilah yang disebut seblak.
Yusuf, penjual seblak di Jalan Progo, Bandung ini misalnya.
Ia mengawali pembuatan seblak dengan lebih dulu menggoreng campuran bawang putih dan bawang merah yang sudah dihaluskan.
Kemudian satu persatu bahan ditambahkan, ada kikil, telur, dan sosis.
Setelah itu kerupuk dimasukkan dan dimasak selama kurang lebih 5 menit.
Setelah mengembang, ini tandanya seblak telah matang dan siap dihidangkan.
Parutan keju ditambahkan untuk menambah cita rasa.
Variasi hidangan seblak ini adalah kreasi yang dibuat Yusuf.
Ya alhamdulillah semuanya banyak yang suka gitu.
Dicoba, setelah itu suka gitu orang.
Variasi seblak cukup beragam.
Ada yang ditambahkan bakso ataupun batagor.
Ada juga yang menghidangkan seblak dengan ceker dan tulang.
Yang menarik dari seblak ini adalah variasinya yang banyak.
Sehingga bisa memacu pedagang untuk berkreasi dengan seblak.
Dan itulah yang menjadi nilai lebih.
Konsumen atau pembeli. Nah, dari tiga seblak ini, manakah yang paling digemari oleh masyarakat?
Dari tiga variasi seblak, seblak kikil dan keju, seblak bakso dan batagor, seblak ceker dan tulang.
Saya meminta pendapat beberapa orang akan rasa dari padu-paduan makanan ini.
Yang paling enak itu yang ada kikilnya, ada keju, terus sosis.
Rasanya gimana, boleh ceritain?
Paling suka aku yang ini, yang ceker.
Lebih gurih sih, gurih-gurih banget gitu.
tapi yang pedas banget yang ini kayaknya ini
Kayaknya nih. Jadi di antara tiga ini yang pilihan utama.
Aku dua yang ini.
Menurut lidah saya, yang paling mantap ini.
Seblak ini semakin populer.
Seblak telah muncul sebagai kudapan baru selain bakso, siomay, dan batagor.
Seblak juga cocok di.
Santap sembari ngobrol bersama teman dan keluarga di luar jam makan utama.
Harga seblak juga bervariasi, bergantung campuran yang dimasukkan ke dalam hidangan.
Wilam Nasution, Bandung.